Presiden Joko Widodo meresmikan awal pembangunan sarana dan prasarana.
Infrastruktur pendukung pariwisata di Loh Buaya, Pulau Rinca,
Taman Nasional Komodo pada Kamis.
Proses pembangunan berbagai fasilitas pendukung di Pulau Rinca ini.
Direncanakan akan dikerjakan mulai tahun ini.
Dibangun di atas area zona pemanfaatan seluas 1,3 hektar.
Berbagai fasilitas yang akan dibangun yakni penataan dermaga Loh Buaya,
Pengaman pantai, elevated deck, pusat informasi,
Serta bangunan pondok bagi ranger, pemandu, dan peneliti.
Presiden menyebutkan dengan selesai dibangunnya berbagai fasilitas pendukung.
Pemerintah menargetkan 1 juta kunjungan wisatawan ke Labuan Bajo.
Seiring dengan selesainya perluasan terminal Bandar Udara Komodo,
Target kunjungan wisatawan akan meningkat menjadi 1.500.000 wisatawan.
Dalam kesempatan yang sama,
Presiden Joko Widodo juga angkat bicara mengenai rencana kenaikan harga tiket masuk ke Pulau Komodo.
Menjadi 3,7 juta rupiah mulai 1 Agustus 2020.
Pemerintah sepakat bahwa Pulau Komodo dan Pulau Padar akan difokuskan untuk kegiatan konservasi.
Sedangkan kegiatan wisata dilakukan di Pulau Rinca yang tarif masuknya tidak berubah.
Komodo di Pulau Rinca dan di Pulau Komodo itu komodonya juga sama.
Wajahnya juga sama.
Jadi kalau mau lihat komodo silahkan ke Pulau Perinca.
Di sini ada komodo.
Mengenai bayarnya berapa tetap.
Tapi kalau mau, Pak, saya pengen sekali Pak lihat yang di Pulau Komodo, ya silahkan, nggak apa-apa juga.
Tapi ada tarifnya yang berbeda.
Dalam kesempatan tersebut, Presiden Jokowi juga menjelaskan bahwa harga tiket masuk ke Pulau Komodo dinaikkan.
Dengan pertimbangan pentingnya menjaga keseimbangan.
Antara kepentingan konservasi dan ekonomi melalui turisme di Pulau Komodo.
Tim Liputan CNN Indonesia.